Pelatih baru Persib Bandung asal Argentina, Roberto Carlos Mario Gomez diperkenalkan kepada pendukung klub Persib atau Bobotoh.
Melihat prestasi yang pernah dicapai pelatih berusia 60 tahun itu, para bobotoh berharap Persib dapat tampil lebih baik di musim yang akan datang.
Manajemen tim Persib memperkenalkan Roberto Carlos Mario Gomez sebagai pelatih Persib yang baru untuk musim 2018 mendatang.
Pelatih berusia 60 tahun asal Argentina ini membawa asisten pelatih Fernando Soler untuk mengangkat prestasi Persib.
Dalam klasemen Liga 1 tahun 2017 lalu, Persib hanya berada di posisi ke-13.
Pelatih yang dikontrak selama 2 tahun ini memiliki target membangun tim Persib secara bertahap.
Waktu yang dimiliki Gomez tidak lama karena Persib akan memulai pertandingan perdananya pada Piala Presiden pada Januari 2018 nanti.
Perkenalan pelatih yang sebelumnya membesut tim Johor Darul Takzim Malaysia ini disambut meriah oleh ratusan pendukung klub Persib atau Bobotoh yang hadir di Stadion Persib.
Prestasi Mario Gomez yang sangat baik di klub sebelumnya menjadi alasan Bobotoh percaya Persib akan kembali berjaya.
perkenalan pelatih yang sebelumnya memiliki target membangun tim persib yang baru ini memiliki target membangun tim persib yang baru ini
Dari apa namanya, di tim-tim yang sebelumnya dia selalu membawa gelar juara gitu untuk tim yang dia tukangi gitu. Saya sih pengennya Persib memang kalau tahun lalu kita sama-sama bobrok, sekarang mungkin bisa memperbaiki sedikit demi sedikit, ya masuk dulu di 5 besar gitu. Jadi memang berjenjang gitu untuk menuju ke juara lagi karena memang kan.
Sebelumnya Mario Gomez merupakan asisten pelatih Hector Cuper saat melatih Inter Milan pada tahun 2001 hingga 2003.
Saat menjadi pelatih di Malaysia, tim yang dibesutnya berhasil menjadi juara selama 2 musim berturut-turut.
Termasuk memenangkan kompetisi antar klub sepak bola se-Asia atau Piala AFC Cup pada